Kami lanjutkan kembali CNN Indonesia News Hour.
Hujan deras yang mengguyur selama hampir 12 jam membuat landasan pacu Bandara Internasional Ahmad Yani Semarang tergenang banjir.
Akibatnya operasional bandara sempat dihentikan sementara, sejumlah jadwal penerbangan pun tertunda.
Deras yang mengguyur kota Semarang sejak Jumat malam hingga Sabtu pagi kemarin membuat landasan pacu Bandara Internasional Ahmad Yani Semarang tergenang air.
Dari pemeriksaan petugas, genangan air di landasan pacu mencapai ketinggian